Dia minta pamit ke toilet.
Dan tau-tau begini, udah ambruk dia, udah pingsan. Terus gue mesti gimana, Van?
Sekarang kita mesti gimana? Mila mau, Kak. Mila mau. Kak, Mila mau, Kak. Bener, Mila. Kamu mau? Ya, pokoknya Mila mau. Mila mau sekali, Kak. Mila sangat ingin. Mila sangat
Sekarang Kak Fadil bangun ya. Makasih, Mila.
Cincin ini ya. Sekarang kamu pakaikan buat aku juga.
biar biar lho pak dil
Gak apa-apa Mila, aku gak apa-apa kok.
Enggak, gue gak apa-apa, Do. Aku ke toilet.
Sebentar ya, Mila. Udah, kamu tenang.
Sebentar kok, sebentar. Dia, lu nggak apa-apa, Dil? Mila, aku nyusul Fadil.
Ya Allah, apa yang terjadi sama
Fadil. Sebenarnya Kak Fadil.
saya tak harus buat
Aku
saya akan untuk ini
sekarang aku mau ke lol chamber
Bucin banget, Dil. Gua.
Apa, dok?
Mama yakin?
dia bangun dia
Fadil, lo kenapa sih, Dil? Dil,
Dil. Dil. Dil. Fadil. Dil. Dil, bangun, Dil. Fadil, lu kenapa sih, Dil? Dil, bangun, Dil. Dil.
Loh, Mas, temannya kenapa, Mas?
Mau saya bantu, Mas?
Kalau Fadil dibawa balik ke restoran.
Kamila bisa tahu soal ini?
Ah, nggak usah, Mas. Nggak apa-apa. Dia baik-baik aja kok.
Tapi sepertinya teman Mas perlu bantuan.
Gak usah, Mas.
Saya bisa melakukannya sendiri.
Dia bangun, Dil.
sepertinya dia gak bayar sedalam
kamu bisa lihat fadil
Gimana?
kamu bisa lihat fadil
Fadil.
kamu bisa lihat fadil
Masih marah sama Fadil?
Apa dia masih nggak percaya?
Kalau antara Fadil dan Andara nggak ada hubungan apa-apa.
Taufan, Kamila percaya.
Fadil berhasil meyakinkan Kamila.
Alhamdulillah kalau kayak gitu.
Tapi sekarang bukan itu masalahnya, Van.
Fadil, Fadil kolaps, dia pingsan.
Terus Fadil di mana sekarang?
Kamila tahu tentang hal ini?
Kamila belum tahu sama sekali, Van.
Makanya kita mesti bawa cepat Fadil ke rumah sakit.
Bibirnya udah mulai membiru.
Lo sekarang ada di mana, Do?
Gue di toilet restoran sekarang.
Iya, udah. Gue ke sana sekarang ya.
Kenapa hal ini harus terjadi?
Saat ini gue gak boleh terlihat sama Kamila.
Tapi gimana caranya?
Kava sayang.
Kava masih mau ketemu sama papa ya?
Papanya lagi di toilet tuh.
Bentar lagi juga Papa pasti akan ke sini kok, sayang. Mama juga senang banget, sayang. Malah Mama lebih senang. Edo.
Ya Allah. Sorry Do, tadi gue berusaha supaya Kamila nggak.
setelah broi itu lame just checkin
Udah ambruk dia, udah pingsan.
Terus gue mesti gimana, Van? Sekarang kita mesti gimana?
Anak-anak muda itu benar-benar keterlaluan ya.
Mereka itu suka berbuat nekat.
Mereka tuh nggak pernah inget.
Bahaya yang bisa ditimbulkan karena kenekatan mereka.
Taufan lagi.
Apa-apaan sih dia?
Apa dia nggak mikir ya?
Fadil itu kan baru saja dari komanya.
Kok bisa-bisanya dibawa pergi?
Bisa sadar saja sudah alhamdulillah kok.
Ini malah dibawa pergi.
Saya takut terjadi apa-apa sama Fadil.
Kalau ada sesuatu yang terjadi yang tidak kita inginkan, bagaimana, Riz?
Ya untunglah ada kamu, Fen.
Yang selalu siap bertindak.
Bahkan sudah menyiapkan ambulans.
Insya Allah semoga baik-baik aja ya.
Moga saja, Laras.
Keadaan ini sangat.
Sangat berbahaya sekali bagi Fadil.
Dari Taufan, Riz.
Ya sudah, sudah. Kamu tenang ya.
Ya, ini sudah di jalan. Kita sedang menuju ke sana.
Ada apa, Ven?
Apa yang kita takutkan akhirnya jadi kenyataan.
Kenyataan apa, Fen?
Fadil akhirnya ambruk di toilet.
Mau pesan sesuatu?
Saya mau tunggu suami saya dulu.
Baiklah kalau gitu.
Permisi ya, Mbak.